Presiden Joko Widodo siang ini menerima kedatangan Siti Aisyah di Istana Merdeka, Jakarta.
Kita langsung bergabung untuk mengikuti pertemuan Presiden dan warga negara Indonesia yang baru bebas dari jerat kasus pembunuhan Kim Jong Nam ini. Ya, Anda tengah menantikan.
Warga negara Indonesia yang baru saja dibebaskan dari tuntutan pembunuhan oleh Pengadilan Tinggi Shah Alam Kuala Lumpur, Malaysia terkait pembunuhan kakak tiri pemimpin Korea Utara Kim Jong-un yang bernama Kim Jong Nam.
Kita masih menantikan apa saja isi dialog ataupun pertemuan antara Siti Aisyah dan juga Presiden Joko Widodo.
Perjalanan kasus Siti Aisyah memang berlangsung cukup panjang.
Siti Aisyah ditangkap oleh pihak kepolisian Malaysia pada Februari 2020.
Dan saat itu Presiden Joko Widodo sendiri sudah menginstruksikan sejumlah menteri dan kepala lembaga untuk saling bersinergi mengadvokasi Siti.
Dan akhirnya upaya diplomasi yang dilakukan oleh pemerintah Indonesia berhasil.
Dan kemarin keputusan resmi pihak jaksa penuntut umum Malaysia menarik tuntutannya.
Dan Siti Aisyah akhirnya dilepaskan dengan bebas bersyarat.
Sedikit catatan dari Pengadilan Tinggi Malaysia, jika nantinya ada bukti-bukti baru ditemukan, maka tidak tertutup kemungkinan peluang tuntutan kembali akan dilakukan.
Dan Siti Aisyah kembali akan mengalami proses hukum.
Tapi setidaknya saat ini kita sudah melihat salah satu warga negara Indonesia yang terancam hukuman mati sudah bisa dibawa kembali ke Indonesia.
Dan saat ini tengah bersama Presiden Joko Widodo.
Anda juga melihat di lokasi pertemuan sudah ada Menteri Luar Negeri Retno Marsudi dan juga Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly.